Halo sahabat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Sabtu 4 Mei 2024 bersama saya Pompe Sinulingga.
Berita pertama, polisi menghentikan sementara proses pemeriksaan terhadap suami pelaku mutilasi istri di Ciamis.
Proses pemeriksaan pelaku bernama Tarsum di Ciamis dihentikan karena kondisi kejiwaan dan emosi pelaku dinilai labil.
Polisi menyebut pelaku sempat melukai diri sendiri usai membunuh istrinya.
Sementara polisi masih mendalami dugaan utang pinjol yang membuat pelaku depresi.
Kapan rencana akan diperiksa secara kejiwaan, Komandan?
Secara kejiwaan rencana hari Senin kami sudah koordinasi dengan.
Dengan dokter jiwa nanti akan dilakukan pendalaman.
Mantan Wali Kota Bogor Bima Arya mendeklarasikan dirinya untuk maju dalam Pilgub Jawa Barat 2022.
Bima Arya, mantan wali kota Bogor, deklarasi akan maju di Pilgub di depan Gedung Sate, kantor Gubernur Jawa Barat.
Bima sampaikan ia ditugaskan partainya, yaitu Partai Amanat Nasional, untuk membangun komunikasi politik.
Termasuk komunikasi dengan para tokoh Jawa Barat hingga pimpinan partai di Jawa Barat.
Ya, sejauh ini saya tugaskan oleh partai untuk membangun komunikasi kepada semua.
Silaturahmi ke tokoh-tokoh Jawa Barat, ke pimpinan-pimpinan partai di Jawa Barat.
Berita ketiga, dua kapal asing berbendera Vietnam dan Malaysia ditangkap di Laut Natuna Utara, Kepulauan Riau.
Berdasarkan informasi dari nelayan lokal, Ditjen Pengawasan Sumber Daya Kelautan dan Perikanan berhasil tangkap 20 orang awak kapal.
Petugas sempat melepaskan 3 kali tembakan peringatan di Laut Natuna Utara, Kepulauan Riau.
Butuh 14 jam hingga akhirnya tim pengawas berhasil mengamankan kedua kapal.
Kapal asing yang melakukan pencurian di wilayah kita, terutama di laut.
Natuna Utara ini. Kita pastikan bahwa negara hadir, KKP hadir di Natuna untuk melakukan pemberantasan illegal fishing yang semakin hari semakin marak, tidak ada habisnya.
Tapi kami pastikan kami ada kerjasama dengan Angkatan Laut, aparat yang lain, Bakamla, kepolisian. Jadi laut pasti kita jaga bersama-sama.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa di like, di komen, serta subscribe YouTube Kompas TV.